Saya ke sini mau cari kerjaan.
Apa ada lowongan pekerjaan, Mbak?
Di sini itu tidak ada lowongan pekerjaan.
Lebih baik Mbak cari di tempat lain aja.
Sebentar ya, Mbak.
Aduh, Tatang ke mana sih?
Mbak mau nyari
Bukan, saya ke sini bukan mau cari HP, Pak.
Saya mencari pekerjaan.
Siapa tahu Bapak butuh tambahan pegawai.
Mbak nyari kerjaan?
Sebelumnya pernah kerja di mana aja ya, Mbak?
Dulu saya sebelum menikah.
Saya bekerja sebagai marketing di perusahaan.
Tapi memang setelah menikah.
Saya tidak bekerja lagi.
Tapi sekarang ini suami saya udah meninggal.
Jadi saya memang.
Sangat membutuhkan pekerjaan.
Saya siap untuk bekerja.
Apa pun itu.
Jangan khawatir, saya bekerja keras.
Saya belum nyari pegawai, Mbak.
Tapi karena Mbah butuh pekerjaan.
Ya bisa coba kerja di sini.
Gajinya tapi kecil, Mbak.
Saya tetap akan ambil pekerjaan itu.
Bapak tenang aja, saya nggak akan mengecewakan Bapak.
Terima kasih, Pak.
Mbak, panggil aja bos, Mbak.
Duitnya banyak.
Makasih, Bos. Iya.
Jadi mulai kapan saya bisa bekerja?
besok juga udah boleh
terima kasih mbak
terima kasih mbak
Oh iya, minumannya dikeluarin duluan.
Ya. Mama seneng banget.
Akhirnya kita bisa jalan bareng-bareng kayak gini, udah lama ya.
Tapi jangan lama-lama ya.
Kasian mama sendirian tuh sama bibi di rumah.
Sejak kapan mama cariin aku?
Aku di depan matanya aja gak pernah diangkat.
Mama, kok lama banget sih? Aku lapar.
Cherry, jangan teriak-teriak kayak begini.
Tempat umum.
Mas, si anak-anak dia loh.
Ya sayang, sabar ya, Nak.
Tunggu, Mama tahu kamu pasti lapar.
Ntar lagi ya.
Kamu apa kabar sih?
Kamu dari kapan balik?
Aku pikir kamu masih di London.
Aku udah semingguan di Jakarta.
Kamu kayaknya sekarang beda ya.
Kayaknya sekarang kamu udah lebih sukses deh.
Itu dia udah dateng.
Jorok banget.
Jadi kotor kan?
Ya udah kita bersihin ke toilet dulu ya.
Di sana, Bu, toiletnya, Bu.
Jadi kamu belum tahu soal Bayu?
Bayu kenapa, Bob?
Bayu kecelakaan.
jadi gak bisa diselametin lagi
bayu udah meninggal
baru dua hari yang lalu
Bayu udah meninggal.
Baru 2 hari yang lalu.
Astaga.
Lalu siapa yang bisa kumintain uang lagi kalau dia meninggal?
Sayang, kenalin ini Reva temen SMA.
Dia temannya Bayu juga.
Dan dia baru dengar kalau Bayu itu udah nggak ada.
Kenalin, ini Nisa, istri aku.
Saya turut berduka cita ya.
Saya dulu dekat banget sama Bayu.
Ya udah Bob, kalau gitu aku permisi ya.
Mama, katanya mau bersihin baju aku. Ayo ke toilet.
Harus cupika-cupiki kayak gitu ya?
Ngapain si Reva balik lagi ke sini?
ya aku mau
Pasien atas nama Abi di high care unit.
Nggak ada di dalam sana, dipindahkan ke mana, Sus?
Udah dipindahkan ke ruang bangsal, Bu.
Mari saya antar.
Terima kasih ya.
Apa yang akan jadi sama anak itu kalau dia udah pulang ke rumah?
Ibunya jam segini baru kembali ke sini.
Dia pasti mirip ibunya.
Anak sekecil ini harus menanggung penderitaan sebesar itu.
Rasanya masih seperti mimpi.
Tiba-tiba dia ada dalam hidupku.
Bagaimana mungkin aku harus menerima jika setiap melihatnya?
Pengkhianatan Mas Bayu menghantuiku.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Setelah Bayu nggak ada.
Lalu di mana anak itu sekarang?
Siapa yang mau ngurusin dia?
Bosaro mana?
Kok nggak ada?
Sekarang yang ada cuma Abi dan Tante Dewi.
Dia udah gak bisa ngurus Abi lagi.
Abi pengennya sama.
Sarah, Abi nggak pengen sama Tante Dewi.
Ya, tante tahu.
Tapi terus mau gimana lagi?
Abi nggak mungkin sendirian.
Sekarang Abi ikut tante, tante harus kerja.
Enggak, Abi pengen telepon Om Bayu.
Bagaimana aku harus menjelaskan ke anak sekecil ini?
Kalau Mas Bayu sudah pergi untuk selamanya.
Yuk. Enggak.
Abi.
Abi di sini sendirian ya.
Mau nurut sama tante atau enggak?
Oke, udah tante pergi ya.
Beneran nih tante pergi.
Ya udah terserah.
Anak ini keras kepala juga.
Dia gak mau ngikutin aku.
Bye.